Pemerintah pusat dan daerah meresmikan pembangunan hunian terintegrasi transportasi Stasiun Rawabuntu, Tangerang Selatan pada 10 Desember 2018.
Proyek yang dinamai Mahata Serpong ini akan berdiri di atas lahan seluas 24.600 meter persegi dengan total unit 3.632 hunian.
Tahap pertama dibangun 3 tower dari total 6 tower dan ditargetkan dapat selesai dalam kurun waktu 2 tahun.
Ketiga tower dalam tahap pertama ini terdiri dari 1.816 unit dengan bauran 330 hunian subsidi dan 1.486 hunian non-subsidi.
Total investasi proyek ini sekitar 3 triliun rupiah.
Pembangunan ini dalam rangka mendukung program 1 juta rumah pemerintah pusat.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyatakan tahun 2018 sudah membangun sebanyak 1.041.000 hunian.
Khusus untuk proyek Mahata.
Serpong, Kementerian PUPR akan menambah persentase untuk hunian bersubsidi.
Ini ada satu tower rata-rata sekitar 25-30%.
Makanya tadi ada tambahan flyover.
Tapi cost-nya itu ditambahkan untuk MBR.
Sehingga MBR lebih banyak lagi.
Mengurangi biaya, cost-nya, produksinya, dan menambah kesempatan untuk MBR.